Sekarang aku lagi di rumah sakit.
Dan aku malah ngeliat pangeran tuh sibuk nemenin si cewek asongan.
Ya aku yakin banget lah, orang aku lihat pakai mata kepala aku sendiri.
Masa ngeliat pacar aku sendiri sama cewek lain sih?
Giliran sama aku dia selalu ngindarin.
Siapa yang udah ngasih tau nyokapnya Putri?
Sebetulnya ada apa sama Putri?
Putri masih di dalam.
Tante mau ngeliat Putri.
Tante sabar ya. Dokter sudah melakukan beberapa kali penanganan kepada Putri.
Jadi sebaiknya kita tunggu di sini dulu ya.
Dok, saya bisa kan ketemu Putri?
Maaf, Bu, kalau boleh saya tahu Ibu siapa ya?
Saya ibunya Putri, Dok.
Bu, Ibu yang tenang ya. Keadaan Putri saat ini belum stabil.
Putri mengalami retak pada tulang tangan kanannya.
Jadi harus dirawat secara intensif, Bu.
Saya izinkan saya melihat anak saya ya, dok ya.
Sebaiknya keluarga menjenguk pasien setelah Putri dipindahkan ke ruang perawatan, Bu.
Saya permisi dulu.
bu jangan sabar ya

ah anak surga
ah anak susah
Ibunya Putri kelihatan sedih banget.
Gue harus cariin minuman biar perasaannya biar sedikit lebih tenang.
Sebenarnya apa sih yang terjadi sama Putri?
Kejadian persisnya saya nggak tahu.
Itu semua udah kejadian.
Citra juga sedih dengar kejadian ini, Tante.
Tapi tante harus kuat ya.
Saya ikut mendoakan yang terbaik.
Makasih, Pak Regar.
Gak bisa sekali aja lo gak nyakitin Putri.
Bisa-bisanya Citra nuduh gue.
Pasti dia belum tahu.
Gimana kejadian sebenarnya.
Kita sekarang ada di rumah sakit.
Jangan bikin keributan di sini.
Iya, Citra. Kita nggak boleh saling nyalahin.
Lagian tante kan, tante belum ketemu sama Putri.
Tante belum ketemu sama Putri?
Kondisi Putri belum stabil.
Dia udah sadar.
Tapi dia maksa turun dari kasur.
Makanya dia dikasih obat penenang.
Kok nggak kelihatan?
Kan bener pangeran ada di sini.
Gak salah kan gue?
Pangeran ngapain ya di sini?
Kalau boleh tahu.
Dia lagi ngapain ya ke sini?
Apa jangan-jangan dia sakit?
Tadi dia ke sini cuma mengantar pasien yang bernama Putri.
Makasih ya, Sus.
Bener-benernya si cewek asongan itu ngeselin banget sih.
You tau jelas-jelas tuh pangeran my boyfriend.
Pasti aja dipepet terus.

sih mereka gak bales ke cerita
Telepon gak dia.
WA nggak dibales.
Sekarang aku lagi di rumah sakit.
Dan aku malah ngeliat pangeran.
Sibuk nemenin si cewek asongan.
Kamu yakin apa yang kamu lihat?
Ya aku yakin banget lah, orang aku lihat.
Pakai mata kepala aku sendiri.
Masa ngeliat pacar aku sendiri sama cewek lain sih?
Giliran sama aku dia selalu ngindarin aku.
Kamu tenang dulu, Mel.
Gimana mau tenang, Om?
Itu pacar aku sendiri.
Masa dia mepet-mepet sama cewek lain sih?
Jangan telepon papa kamu dulu.
Kamu tenang dulu, Mel.
Jangan marah-marah kayak gitu.
Om bisa nyelesain masalah ini.
Pangeran bakal merhatiin kamu.
Jadi kamu jangan marah.
Gak perlu telepon daddy kamu lah.
Ya. Ya udah beneran ya, Om.
My God, I can't take this anymore.

Aduh.
Jangan.
Tenang, tenang sedikit ya.
Iya, tapi lagi di rumah sakit.
Maaf Mbak, ini rumah sakit.
Setiap pengunjung diwajibkan untuk menjaga ketenangan.
Atau kalian akan kami paksa keluar dari tempat ini.

Maaf ya Pak, teman saya ini lagi hopeless banget.
We'll make sure dia nggak berisik lagi, oke?
Maaf ya Pak, makasih Pak.

maaf ya pak makasih pak
I can't. Calm down.

Please Mel, jangan nekat deh.
Mel, lo mau pangeran tambah marah sama lo terus tambah ngejauh?
Eh, masa gue diem aja sih pacar gue dideketin sama si cewek asongan?
ya gak bisa lah
Bisa lah.
iya jangan kayak gini
Caranya. Jangan kayak gini.

Gue harus samperin si cewek asongan itu sendiri.

cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
Cepet pulih.
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya
cepet pulih ya